Mary dan ikan oranye.
Ada seorang pedagang yang sangat kaya yang tinggal di dekat sungai dengan istrinya dan anak kecil yang cantik, Mary.
Kita semua tahu kau begitu suka makan ikan.
Ya, terima kasih istriku.
Tahun-tahun berlalu dan putri saudagar tumbuh menjadi seorang gadis cantik dan kecantikannya dikagumi di seluruh negeri.
Dan segera kisah kecantikannya menyebar jauh dan luas sebelum menarik perhatian dari Pangeran Rider.
Benarkah? Aku sungguh ingin bertemu dengannya.
Kami akan mengirimkan kabar bahwa Pangeran Raider ingin bertemu dengannya.
Jangan, aku akan pergi ke rumahnya sendiri.
Keesokan harinya, saat Mary sedang merendam pakaiannya di sungai.
Pangeran Rider datang untuk melihat apakah yang dia dengar tentang kecantikannya itu benar.
Terpesona oleh rambut hitamnya dan matanya yang berkilauan.
Sang pangeran tahu bahwa dia jatuh cinta pada Mary.
Segera dia pergi untuk berbicara dengannya.
Ah, Yang Mulia, ada yang bisa aku.
Panggil aku Ryder saja, dan aku di sini untuk bertemu.
Aku? Aku telah mendengar cerita tentang kecantikanmu yang luar biasa dan harus kukatakan.
Tidak ada yang bisa menjelaskan melalui kata-kata betapa cantiknya kau sebenarnya.
Aku merasa terhormat, Yang Mulia Pangeran Rider.
Boleh aku duduk denganmu?
Dan dengan demikian, dimulailah bab cinta dan persahabatan mereka.
Setiap hari Pangeran Rider datang menemunya di tepi sungai.
Mereka menghabiskan banyak waktu bersama duduk di tepi sungai.
Berbicara tentang mimpi mereka dan tertawa di bawah sinar matahari yang cerah.
Sementara burung berkicau dengan indah.
Hari-hari berlalu dan Mary dan Pangeran Rider sekarang saling jatuh cinta.
Katakan padaku, Mary, aku bersikeras.
Aku membuat sesuatu untukmu, tapi aku malu sekarang.
Karena kau adalah orang kerajaan dan ini adalah sesuatu yang biasa.
Wow, baunya enak.
Kau membuat ini untukku?
Terima kasih banyak, sayangku.
Apakah kau baru saja memanggilku cintamu?
Iya, aku mencintaimu, Mary.
Aku ingin menikah denganmu.
Aku juga mencintaimu, Ryder.
Cinta mekar di bawah langit biru tanpa menyadari bahwa seseorang tidak suka.
Seseorang itu adalah ayah Mary.
Yang sangat protektif terhadap putrinya dan tidak menyetujui konsep cinta.
Sampai jumpa cintaku.
Tunggu aku di sini besok dan aku akan datang menemuimu.
Setelah itu, Pangeran Rader kembali ke istananya dan Mary kembali ke rumahnya.
Hanya untuk mendengar orang tuanya berdebat tentang Pangeran Rider.
Tidak berarti tidak, aku tak akan mengubahnya.
Jika dia tidak berhenti menemui pangeran itu, maka aku harus mengambil tindakanku sendiri.
Anakku, dari mana saja kau?
Kau tidak boleh bertemu dengan Pangeran Rider. Ayahmu tidak akan.
Pada saat itu, sang saudagar kembali lagi ke ruang tamu.
Kau terlalu muda dan naif untuk bermain main sepanjang hari dengan pangeran.
Kau harus berhenti menemuinya saat ini juga.
Ayah, aku bisa berhenti menemuinya, tapi bagaimana aku bisa berhenti mencintainya?
Karena hati ini adalah miliknya, dan begitu juga jiwaku.
Berkomitmen pada cintanya dengan Rider, Mary terus bertemu dengan Pangeran Rider.
Dan ini tidak berjalan baik dengan ayah Mary yang datang dengan sebuah ide.
Dia pergi ke hutan di seberang sungai kecil, tempat tinggal seorang penyihir bernama Morana.
Apa kau yakin inilah yang kau inginkan?
Ya, aku mohon, aku ingin pangeran pergi dari hidupnya.
Ingatlah, sekali mantra itu diberikan, itu tidak dapat dikembalikan.
Hari itu, saat matahari terbenam di langit, Pangeran Rider datang menemui Mary seperti biasa.
Tetapi Mary tidak di sana.
Penyihir yang berada di seberang sungai dengan saudagar bersembunyi.
Mencelupkan tongkatnya ke dalam air dan mengarahkannya langsung ke pangeran.
Seperti orang tua itu menginginkanmu di sungai untuk memercik dan gagal.
Oh, ubahlah dirimu menjadi api jingga, dan aku akan membuatmu berenang tanpa henti.
Saat dia melantunkan mantra ini, kabut ajaib menyelimuti pangeran.
Dia segera berubah.
Menjadi ikan oranye terang.
Dalam bentuk ikan, sang pangeran menjatuhkan diri ke udara dan turun di sungai dengan percikan besar.
Arus air membawa Pangeran Malang itu menjauh dari rumah Mary.
Ketika Mary datang ke sungai, dia terkejut tidak melihat Pangeran Rider di sana.
Mungkin dia sedikit terlambat pikirnya dan menunggunya sepanjang hari.
Tapi pangeran tidak datang juga.
Malam itu, dia berjalan kembali ke rumahnya dengan sedih dan disambut oleh ayahnya yang luar biasa ceria.
Hari-hari berlalu dan Mary yang malang akan duduk di tepi sungai setiap hari dengan semangkuk makanan yang disukai pangeran.
Dia menunggu, menangis, dan bertanya-tanya apakah dia telah melakukan sesuatu yang menyinggung perasaannya.
Di mana kau cintaku terlalu lama.
Ku ingin berjumpa.
Dan saat air matanya jatuh ke dalam air, arus kuat terbentuk dan tiba-tiba seekor ikan oranye terang yang menakjubkan muncul dari dalamnya.
Sinar matahari terpantul dari sungai, seolah olah ikan ini mengenakan mahkota emas yang berkilauan.
Mary menatap matanya dan langsung tahu siapa itu.
Karena dia telah melihat mata itu dari dekat dan jatuh cinta padanya.
Cintaku, apakah itu kau?
Tapi ikan itu tidak mengatakan apa-apa.
Sebaliknya, dengan mata sedih yang menatap Mary dengan penuh kerinduan, dia mengangguk saat air mata mengalir dari matanya.
Mary juga menangis karena dia tidak mengerti mengapa alam semesta mempermainkannya dengan hal yang begitu kejam.
Tapi cinta adalah cinta, dan itu tidak goyah di depan dunia yang kejam.
Selama beberapa hari berikutnya, Mary membawa makanan ke sungai, duduk di dekatnya, menyanyikan lagu melankolisnya, dan ikan oranye akan berenang ke arahnya.
Dia akan memberi makan cintanya dan ikan oranye akan membawa hadiahnya dari sungai.
Batu berwarna cemerlang, buluh musik, dan buah beri yang jatuh ke dalam air.
Di sana dia akan duduk sepanjang hari menatap ikan oranye dan terkadang menyentuh siripnya.
Ternyata sang saudagar memperhatikan dan segera mengerti.
Marah, dia bergegas ke arah sungai. Dia meraih ikan dengan tangan kosong dan pergi ke rumahnya.
Mary mengejarnya, memohon dan memohon.
Tapi dia tidak mendengarkan putrinya.
Orang tua itu pulang dan memerintahkan pelayan untuk memasak ikan.
Dan ketika selesai, dia memakannya tanpa ampun sementara putrinya menangis dan bersedih.
Kau tidak seharusnya melakukan itu.
Kau pikir aku pergi ke penyihir Morana dan membuat pangeran berubah menjadi ikan hanya agar putriku jatuh cinta dengan bentuk airnya? Tidak akan.
Dan saat dia mengucapkan kata-katanya itu, perutnya menggembung seperti balon dan wajahnya membengkak seperti katak.
Air menyembur keluar dari mulutnya dan dengan itu keluarlah ikan oranye ajaib bersama dengan beberapa ikan kecil lainnya yang telah dimakan oleh si saudagar dalam hidupnya.
Meluncur di air, mereka mencapai alur di mana mereka berenang ke sungai.
Mengejar ikan oranye itu, tetapi ikan itu hilang.
Tapi Mary tidak pernah menyerah.
Dia segera berdiri dan mulai berlari menuju hutan.
Oh, penyihir Morana, tolong, tolong kembalikan mantramu karena aku tidak bisa hidup tanpa Pangeran Rider.
Mary, apa yang ayahmu lakukan adalah untuk kebaikanmu sendiri.
Tapi Morana, hatiku ini selalu saja menyanjungkan namanya.
Dan kalau aku tidak bisa hidup dengannya, maka aku mungkin juga akan mati.
Tolong bawa dia kembali. Aku mohon.
Penyihir Morana memandang Mary dan menyadari betapa dia sangat mencintai Pangeran Rider.
Aku tidak bisa membalikan mantraku.
Karena jika aku melakukannya, aku akan kehilangan seluruh kekuatan.
Dan itu akan memengaruhiku dengan aku berubah menjadi ikan, bukan dia.
Tapi apa yang bisa aku lakukan untukmu adalah mengubahmu menjadi ikan sehingga kau bisa hidup bersamanya.
Bisakah kau mengorbankan hidupmu sebagai manusia untuknya?
Dengan segenap hati dan jiwaku.
Baiklah, ikutlah denganku.
Maka Mary pergi ke sungai bersama Morana.
Sungguh menyakitkan bagiku untuk mengubahmu menjadi ikan Mary.
Tapi aku tergerak oleh cintamu.
Dan dengan itu, dia mengarahkan tongkatnya ke Mary.
Dan gadis cantik itu segera berubah menjadi ikan merah dan turun ke sungai dengan percikan.
Di sana mereka bersatu, Mary dan Pangeran Rider dalam penghakiman abadi cinta.
Namun di tengah semua ini, tidak ada yang peduli untuk bertanya kepada seorang ibu apa yang diinginkannya.
Ibu Mary yang sedang mencari putrinya telah menyaksikan penyihir Morana mengubah putrinya menjadi ikan.
Astaga, mengapa aku membesarkan putriku hanya untuk melihatnya berubah menjadi ikan?
Pada saat itu.
Seekor ikan merah kecil yaitu Mary berenang ke arahnya.
Dia menatap wanita itu dengan mata berair dan melihat ibunya menangis.
Tetesan air mata keluar dari matanya.
Ikan merah itu sepertinya ingin mengatakan banyak hal, tapi tidak bisa.
Pada saat itu, ayah Mary datang berlari dan melihat ikan merah kecil itu.
Lalu dia juga ikut menangis.
Oh tidak, putriku.
Apa yang telah kulakukan?
Aku seharusnya tidak melakukan ini.
Seharusnya aku tidak mengambil cinta putriku darinya.
Penyihir hebat, tolong maafkan aku dan bawa mereka kembali ke wujud manusia.
Aku telah menjadi ayah yang kejam.
Aku telah membuat putriku pergi.
Tolong bawa mereka kembali.
Hidupku tidak lengkap tanpa putriku.
Apa yang akan kami lakukan dengan hidup kami tanpa dia?
Dan ibunya tidak akan pernah bisa hidup dengan rasa sakit seperti ini.
Aku tidak bisa membawa mereka kembali.
Aku tidak bisa membalikan mantranya.
Karena kalau aku melakukannya, aku akan kehilangan semua kekuatanku dan aku akan berubah menjadi ikan.
Saudagar dan istrinya menangis.
Dan ikan Mary dan Ryder memandang mereka dengan sedih.
Ini menggerakkan hati Morana.
Kau membuatku melakukan ini.
Tapi aku juga telah berdosa dengan berperan dalam hal ini.
Dengan kehidupan mereka.
Dunia membutuhkan kekasih seperti itu yang bertahan dalam ujian waktu dan penindasan.
Untuk cinta sejati seperti itu.
Aku akan dengan senang hati mengorbankan diriku sendiri.
Dengan begitu, Morana mengarahkan tongkatnya ke sungai.
Dan tiba-tiba dari bawah air muncullah Mary dan Pangeran Rider.
Dan saat mereka bersatu kembali.
Dengan semburan cahaya yang tiba-tiba.
Penyihir Morana berubah menjadi ikan.
Dan melompat ke udara.
Lalu turun ke sungai dengan percikan besar.
Kau telah mengorbankan hidupmu untuk kami.
Ini tidak akan pernah terlupakan.
Jiwamu begitu baik.
Kami selamanya berhutang budi padamu.
Nah, kalian semua tahu apa yang terjadi selanjutnya?
Saudagar itu meminta maaf kepada Pangeran Rider yang memaafkannya dengan pelukan.
Pangeran Rider menikah dalam sebuah pernikahan yang megah.
Dan untuk Morana.
Dia masih datang ke sungai setiap minggu.
Dan di sana Mary dan Rider memberinya makan.
Karena pengorbanannya adalah yang utama.
Dan itu membantu cinta sejati menang.
Melawan segala rintangan.

melawan segala rintangan